Nah, ini kan ngobrolin soal basket nih sebenarnya. Banyak orang tahu lu kalau sekarang ini kayaknya dari ini deh, Rocky Pickup Games nih.